Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, kakak bos. Diajarin lu.
Jadi begini, Kaka Bos, di pasar ada operasi. Siapa yang sakit?
Aduh, tidak ada yang sakit, Kaka Bos. Tapi begini, di pasar ada yang kecopetan.
Bocah ngapa ya? Bocah ngapa ya?
Mungkin dia lagi sibuk.
Tadi Umi minta ikannya berapa ya?
Oh, tiga katanya buat tambahan makan malam santri.
Nostalgia bocah ngapa.
Duduk dulu ah.
Geser dikit lo, abang lo. Iya. Bang Apoy. Yuk. Ayo. Woi, daripada lu.
Lu kapan mau ngelamar si Wianti?
Lu gantungin terus tuh anak. Jemuran aja nih digantung terus nih, bisa hilang. Lu mau Wianti
Hilang diembat dia nih.
Wianti sama jemuran.
Gue belum siap.
Belum siap kunaon atuh?
Oi. Kayaknya ndak ada Mang Kandar di situ.
Kita cari tempat lain saja. Gini aja yang
Yang udah sekian lama itu lu kuasain.
Lu tetap masih bisa genggam terus tuh pasar genjing.
Takut, belum siap.
Copet benernya kadang-kadang.
Pinter otak lu nih.
Eh, lu bocah pada ngapa lu ya?
Lu ngapa gue yang dicecer sih?
Apoy belum siap.
Mak, nikah itu kudu punya gawean yang tetap.
Kalau Apos sampai nggak punya gawean.
Udah anaknya cakep, anaknya cantik.
Eh, nggak ke makanan.
Terus kalau orang kawin itu kudu punya mental imam yang bagus.
Kudu membimbing keluarga.
Nah, apa masih belajar begini?
Lah, apa ya nanya begitu mulu ya?
Keburu kesamber orang.
Ntar lu manyun dah.
Manyun, mak manyun, manyun.
Mak, kalau doa tuh yang enak apa, Mak?
Yang enak di kuping.
Mak tuh kalau doain lo tuh yang enak-enak.
Tapi elunya kagak bergerak-gerak.
Ini lagi bergerak.
Bungkusin itu.
Kemudian juga dengan
Zaman sekarang ini masih banyak orang-orang yang lupa.
Bahwa kiamat sudah dekat.
Benar, Tuan Wali.
Tugas kalian adalah mengingatkan mereka.
Bahwa kiamat sudah dekat.
Sekarang kalian bertiga.
Jalankan misi kalian.
Baik, Tuan Wali.
Enggak, 150.
Berapa ya, Pak?
Dompet saya mana ya, Pak?
Dompetnya kenapa, Bu?
Dompet saya nggak ada, Pak.
Saya kecopetan, Pak.
Dompet saya kecopetan.
tadi bu taruh di mana dompetnya
Dompet saya juga nggak ada. Dompet aku.

Kok banyak copet?
Yang itu namanya huruf ba.
Titiknya di bawah satu.
Melengkung, di bawahnya ada titik.
Jangan-jangan ale parlente beta ni.
Bang, bang, bang.
Ada yang kecopetan, Bang.
Daripada bicara banyak.
Saya ke rumah Kakak Apoy.
Ko lia kondisi di pasar.
Oke.
Jadi begini, Kakak Bos.
Di pasar ada operasi.
Siapa yang sakit?
Tidak ada yang sakit, Kaka Bos.
Di pasar ada yang kecopetan.
Siapa tadi? Dompet.
Siapa yang berani-berani nyopet di pasar Genjing?
Siapa yang berani?
Gua nggak kasih kendor.
burung kita dulu ya
kita gak boleh mengutar sendiri
gak boleh juruk gue
Nggak ada otaknya.
Apoy cabut dulu ya, Mak.
Ada urusan dikit bentar.